Ini Mas Adi, di tengah demo nih, supir taksi yang ada sweeping Uber sama Grab juga, kenapa masih berani menarik Uber, Mas Adi?
Ya wis nggak ada himbauan dari Uber juga sih untuk offline ya, jadi ya saya tetap narik aja, malah himbauannya suruh online terus dari Ubernya.
Ada pemberitahuan nggak memang ada bonus tertentu ketika mereka menarik tetap kondisi pada saat ini?
Ada, tadi saya kebetulan dari Uber juga di SMS supaya narik ada bonus 2 kali lipat malah pembayaran dari Ubernya, ditanggung dari Uber.
Oke, jadi ketika satu trip seperti ini, Mas dapat dua kali pembayaran ya?
Dari hasil perjalanan ini ya.
Mas kalau sendiri nih, Mas Adi tidak takut Mas kalau ada sweeping nanti kan tadi pagi ada beberapa mobil yang di sweeping dari smartphone-nya, dari tabletnya.
Ya, sebenarnya sih agak.
Was-was juga, cuman saya pintar-pintar aja lah kita untuk menghindari demo-demo aja. Kalau pas yang tempat demo ya kita menghindar aja dulu.